Ya, kita beralih ke kasus Dimas Kanjeng.
Belasan rumah warga dan rumah kos di dekat Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Senin pagi dirazia petugas gabungan.
Dalam razia itu petugas menemukan dua pengikut Taat asal luar kota.
Yang sengaja menyewa tempat tinggal.
Sementara di Surabaya, satu lagi tersangka pembunuh pengikut Dimas Kanjeng menyerahkan diri.
Rumah Suharti di Kelurahan Semampir, Kecamatan Kraksan, Probolinggo.
Senin siang dirazia petugas gabungan Kota Probolinggo.
Suharti diduga menjadi koordinator Yayasan Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Pasalnya selama ini rumah Suharti dijadikan tempat berkumpul para pengikut Taat.
Jika ada acara tertentu di Padepokan.
Di rumah ini petugas mendapati dua pengikut Taat.
Satu pengikut dari Cianjur dan satu lagi dari Kalimantan.
Seperti pengikut lainnya.
Mereka pun telah menyerahkan mahar 25 juta rupiah kepada Taat Pribadi.
Soal mahar ya kebanyakan kita diminta sukarela aja.
Ya kan, yang mana kita punya berapa, kesanggupan kita berapa gitu kan, kita serahkan gitu lah.
Nah, terus Mas sendiri berapa?
Kurang lebih 25 juta aja.
Disinyalir para pengikut dari luar kota ini sengaja kos atau mengontrak rumah.
Agar mereka tidak termonitor oleh Pemkab setempat.
Sementara di Surabaya, salah satu tersangka kasus pembunuhan Abdul Ghani.
Menyerahkan diri ke Polda Jawa Timur.
Tersangka berinisial EY sempat melarikan diri pasca terkuaknya kasus pembunuhan.
Dua pengikut Dimas Kanjeng.
Eye mengaku hidup berpindah-pindah untuk menghindari kejaran polisi.
Eye diduga ikut berperan dalam eksekusi Abdul Ghani.
Salah satu pengikut Taat yang dibunuh bersama satu pengikut lainnya, Ismail Haniyah.
Tadi siang jam
12.45, hampir jam 1 ada tersangka DPO.
Tersangka pembunuhan ya, pembunuhan almarhum Abdul Ghani.
Menyerahkan diri dengan diantar oleh saudaranya.
Saat ini sudah 8 orang tersangka pembunuhan Abdul Ghani dan Ismail Haniyeh yang ditangkap.
Masih ada satu lagi tersangka yang terus dalam pengejaran polisi.